Baru saja keluar dari Lapas Sukamiskin, Bandung, Jawa Barat.
Komisi Pemberantasan Korupsi kembali menetapkan mantan Wali Kota Bandung Barat.
Ajay Muhammad Priyatna sebagai tersangka terkait dugaan kasus suap pengaturan penyidikan kasus di KPK.
Ajay diduga menyanggupi memberikan uang senilai 1,5 miliar rupiah.
Bagi penyidik KPK Stepanus Robin Pattuju dan seorang pengacara Maskur Husain.
Namun menurut KPK, Ajay baru memberikan 500 juta rupiah pada Robin.
Uang ini diberikan sebagai upaya Ajay Muhammad Priyatna.
Untuk membuat dugaan korupsi bansos di wilayah Cimahi tidak diusut KPK.
Selain Ajai, KPK sudah menetapkan terlebih dahulu.
Stefanus Robin Pattuju dan Maskur Husain sebagai tersangka.
Dari pengumpulan berbagai informasi maupun bahan keterangan.
Ditambah dengan adanya fakta-fakta persidangan dalam perkara tindak pidana.
Stepanus Robin Pattuju dan kawan-kawan terkait dugaan tindak pidana korupsi dimaksud.
KPK selanjutnya melakukan penyelidikan dan kemudian ditemukan adanya bukti permulaan yang cukup.
Sehingga KPK meningkatkan status perkara ini ke penyidikan.
Dengan mengumumkan tersangka sebagai berikut.
AMP Wali Kota Cimahi periode 2017 sampai dengan 2019.